Warno nggak betah. Mana sempit lah.
Lu jadi anak laki kagak boleh manja.
Lu dewasa dikit kenapa sih?
Malu sama umur.
Apa hubungannya sama umur sih, Papsi?
Dari tadi dihubungin nggak diangkat-angkat.
Lu jangan ganggu mami lu.
Mame lu itu lagi sibuk urusin resepsi buat lu.
Resepsi aja diurusin.
Anak sendiri terlantar di rumah orang miskin nggak diurusin.
Suruh si Dodol ambil gamebot yang ada di kamarku.
Gua mah kagak setuju.
Lu jangan cari gegara ya.
Gua udah susah payah nyariin jodoh buat lu.
Emangnya lu mau?
Ini gimana sih ya?
Orang mau nge-game kok nggak boleh?
Kamu orang yang ke-13 yang nanya seperti itu.
Kok ada ya?
Orang tinggal di rumah kayak gini.
Adik cantik ke mana ya?
Kok lama banget keluarnya?
Dibawa jalan-jalan, Tor.
Kenapa motornya nggak ditaikin?
Kalau naik motor mah udah bisa, gampang.
Terus kenapa motornya dituntun?
Hei, yang belum pernah menuntun motor.
Kalau cuma naik motor mah sebelum saya punya motor baru juga berpengalaman.
Dibonceng ojek kayak kamu.
Kalau belajar motor sampai bisa berapa lama?
Tergantung Pak Komar.
Semakin rajin latihannya, semakin cepat bisa, Pak.
Ya pakai motor Pak Komar atuh, Pak.
Kok malah ketawa, Pak?
Kamu mah pengen nyobain motor baru saya aja.
Masa latihan pakai motor saya?
Itu mah modus.
Kamu mau nyobain motor baru saya.
Jangan asal fitnah atuh.
Orang sekarang mah pinter-pinter.
Gini aja deh, Pak Komar.
Buat ngebuktiin kalau saya nggak ada niat buat nyobain motor baru.
Iya atuh Pak Komar.
Udah masuk, Cil?
Nah, udah nih.
cil udah mau
Cil. Aduh.
Ini gue lupa.
Kayak mas siapa.
Aja. Enggak.
oh ya teh hemat
nah ni balik
dan bepa tahan
Tip sini ya.
Beneran deh.
Eh, jangan diterima.
Ya nggak apa-apa dong, Dik. Kan kita udah suami istri.
Pokoknya jangan diterima duitnya. Iya, Cil. Ya udah, Cil, bawa aja HP-nya.
Yaudah, makasih ya. Nanti sore gue balik lagi ke sini, gue kasih duitnya. Iya.
Aku cuma pengen berduaan sama kamu aja, Dek.
Loh, sopan kok. Kan abang cuma pengen berdua sama kamu.
Oh, jadi itu alasannya tadi ngumpet-ngumpet bawah kolong kasur?
Biar bisa berduaan sama saya.
Itu kan tadi. Tapi sekarang.
Di sini aja deh.
Dek, kok kita kayak orang dansa?
loh tuh tuh tuh tuh
Udah pasti Rangga lah yang bikin Acil pulang.
Gue juga jadi penasaran.
Apa sih yang diomongin Pak Rangga sama si Acil?
Saya juga itu.
Udah deh, mending sekarang kita ke rumah Acil deh.
Daripada kita mati penasaran.
Ko mati penasaran, saya mati kelaparan ini.
Kita makan dulu.
abang jangan dicuekin dong
Ajari abang jadi romantis.
Udah belajar aja sana sendiri.
Mulai dari sekarang ya.
Loh, kalau di film-film tuh.
Kalau dipeluk itu ya romantis dong.
Baru tuh.
Kenapa jadi romantis dong?
Tuh, anak-anak kecil aja tahu kalau kita.
Masa kita nggak romantis sih? Hah?
Adek-adek, adek-adek, kalau ada orang yang celaka, itu harusnya jangan dikatain, malah harusnya ditolongin.
Habisnya sebel kok om ini pernah jahat sama kita. Ya kalau kalian dijahatin sama orang, kalian tuh.
Jangan jahatin orang itu balik. Kalian harus tetap jadi orang baik, ya. Komisinya gede nih.
Halo, Mi. Gimana, Pi? Hasil rembukannya sama Pak Komar? Wes dapet tanggalnya belum?
Iya. Nanti Papi ke rumah Pak Komar. Nanti? Oh, lah sampean itu sekarang belum ketemu sama Pak Komar.
Ini acara mendesak loh.
Udah ditunggu sama warganet se-Indonesia. Afrika juga udah ditunggu kabarnya aja. Sebenarnya.
Papi itu ada di mana toh sekarang? Iya. Ini Papi lagi OTW ke rumah Pak Komar. OTW, OTW, OTW, OTW dari
Tadi nggak nyampe-nyampe. Iya, tadi papi di jalan kena macet nih. Ada itu rombongan. Rombongan bebek, Le.
Alasan. Ya wes, tapi cepet rembukan sama Pak Komar. Mami mau ketemu sama WO, wedding organizer. Iya.
Nih, bentaran lagi juga sampai. Bye.